Kita ke informasi lain.
Dirjen Kesehatan Masyarakat Kementerian Kesehatan mengatakan,
Tingkat gizi buruk yang terjadi di Indonesia terus mengalami penurunan.
Kemenkes juga mengimbau agar para orang tua untuk senantiasa memberikan asupan gizi yang seimbang.
Kepada anak yang masih berusia produktif.
Dalam catatan Kementerian Kesehatan,
Meski mengalami penurunan.
Namun Kementerian Kesehatan terus melakukan upaya.
Agar angka gizi buruk yang mengakibatkan stunting.
Dapat terus berkurang.
Masalah yang menyebabkan stunting dan gizi buruk di antaranya.
Yakni kurangnya informasi dan akses masyarakat.
Pada makanan dan minuman sehat yang dikonsumsi anak.
Salah satunya yakni kesalahan persepsi pada produk susu kental manis.
Menurut Dirjen Kesehatan Masyarakat Kemenkes RI,
Susu kental manis tidak boleh dijadikan sumber gizi harian pada balita.
Karena kental manis hanya sebagai perasa saja.
Karena kan iya dia tidak boleh dikonsumsi sebagai sumber.
Sumber gizi yang sifatnya harian.
Dia adalah perasa.
Perasa itu yang memberi rasa aja.
Tidak boleh dikonsumsi.
Balita setiap hari minum sebelum tidur.
Susu kental manis yang dicairkan.
Jadi ya dia hanya perasa, topeng.